Daripada nanti masa kecil kurang bahagia.
Nanti kalau udah gede nanti aneh-aneh gimana gitu.
Kamu itu Laura.
Sekali dalam hidup.
Kalau aku sih udah sering.
Tapi aku udah lama gak berendam.
Jadi boleh dong, Bu.
Lagian aku sorry deh.
Ini kan cuma sekali-sekali biar dia berhenti itu.
Nyebelin aku biar dia happy.
Pi, aku mau ngomong dulu, Pi, sama kamu.
Aku udah pernah ngomong ke kamu.
Kamu gak usah deketin aku lagi.
Aku nggak akan lepasin tangan kamu.
Sebelum kamu tuh mau maafin aku, Pi.
Maafin untuk apa, Tan?
Tan, aku tuh sadar.
Aku cuma cewek miskin yang emang pantas untuk dihina.
Semua itu tuh gak bener.
Ini semua tuh papa yang salah, Pi.
Papa ngomongnya tuh udah bener-bener kelewatan sama kamu.
Papa kamu itu cuma gak mau kamu jadi orang miskin.
Ya wajarlah kalau dia kayak gitu.
Orang kaya seperti bapak kamu itu gak pengen ngeliat anaknya menderita.
Jadi mulai sekarang mendingan kamu ngejauhin aku deh, Ter.
Papa kamu itu adalah orang tua yang seharusnya kamu hormatin.
Kamu harus nurut sama semua kata-katanya dia.
Pi, tapi itu aku bener-bener sayang sama kamu.
Dan aku nggak peduli walaupun ada orang yang mau ngalangin aku untuk sayang sama kamu.
Mending kamu lupain aja, Tan, perasaan kamu itu.
Karena itu semua cuma akan nyakitin hati kamu aja.
Sekarang gue udah punya senjata tajam buat nusuk lo, Rena.
Tapi aku sadar.
Kalau kita itu nggak mungkin bisa bersatu.
Ini anak saya namanya Raka, umurnya 2 tahun.
Dia anaknya baik sebenarnya, sopan. Ya.
Saya nggak boleh begitu.
Kamu jelek kayak cacing upil.
Raka, nggak boleh begitu, nggak boleh ngomong seperti itu ya.
Ini jadwal jamnya anak saya sehari-hari.
Jadi kamu tolong perhatikan di situ kapan jamnya anak saya makan.
Makan buah, makan nasi, minum susu, jam dia tidur dan jam dia bermain ya.
Juga jangan lupa, terutama kamu harus perhatikan setiap 2 jam sekali.
Kamu harus ganti Raka punya pampers ya.
Saya nggak mau dia teriritasi ya.
Aku tuh paling jago kalau bikin anak-anak dengerin aku.
Tenang aja, I'm cool.
Gitu kamu baik-baik.
Ya di sini.
Bu. Ah.
Sekarang tuh kita kenalan.
Naruto apaan tuh?
How dare you!
Iya. Rasain kena bola sendiri.
Aku tuh bos kamu, tahu gak sih? Jadi kamu harus dengerin aku.
Yaudah deh, daripada berantem, mendingan kamu minum susu.
Jam segini kamu harus minum susu terus makan buah-buahan.
Hah? Mendam sendiri?
Dasar hyper banget jadi orang.
Kalau gitu aku ambilin buah ya.
Hey, I'm cool. Aku tuh kaya. Aku cuma lakuin ini gara-gara disuruh Daddy.
Anak kurang asem.
Nyebelin banget sih, masa aku dipukul-pukul?
Lihat aja nanti, kalau aku udah kaya lagi, terus dia udah gede.
Aku jadiin dia bodyguard aku.
Tapi dibayarnya Rp1.000 aja setiap hari.
Biarin biar rasain tuh.
Terus habis itu mudah-mudahan buah-buahan ini ada racunnya.
Biar dia cepet pingsan terus bawa ke rumah sakit.
Jadi aku dapat uangnya.
Tapi dianya nggak usah diurus deh.
Udah asal aja.
Dasar anak jelek.
Ah, setan banget sih.
Kalau nggak ada mamanya gue gecek-gecek.
Raka, kamu di mana sih?
Cepetan nih, udah jadi buahnya.
Cepetan bangun nih, udah jadi makanannya.
Eh, tunggu dulu. Coba dulu.
Enak. Punya aku sekarang kan.
Dasar hantu mata merah.
Eh, tau gak?
Kalau aku tuh nggak dibayar.
Aku bakal gecek-gecek kepala kamu.
Makan itu biar gembrot.
Lu tuh yang kuntilanak.
Enggak. Kamu harus mandi.
Kamu tuh bau pup, bukan aku, tahu nggak? Kamu tuh pup terus.
Aku ceburin. Iya.

Ya ampun, Laura.
Hah, berendam air sampai ke mana-mana, sampai banjir ke depan saya tadi jatuh, kamu tahu nggak?
Udah berapa lama kalian berendam?
Oh, berapa lama ya?
Ya 2 jaman lah.
Apa? 2 jam?
Kamu tahu nggak anak saya itu bisa masuk angin, Laura. Dia bisa sakit. Cepetan angkat.
Sorry, Ibu, tapi kalau menurut aku kan kalau kita masih anak-anak, kita tuh harus have fun.
Nanti masa kecil kurang bahagia, nanti kalau udah gede nanti aneh-aneh gimana gitu.
Kamu itu.
Ini kan once in a lifetime, sekali dalam hidup.
Kalau aku sih udah sering, tapi aku udah lama nggak berendam, jadi boleh dong, Bu.
Lagian aku sorry deh, lain kali gak akan gini lagi.
Ini kan cuma sekali-sekali biar dia berhenti itu nyebelin aku, biar dia happy gitu.
Gimana, Ren? Udah terbukti kan?
Lu tuh emang gak ada apa-apanya dibanding Opi di mata Tristan.
Kalau gue jadi lu sih gue malu.
Masa punya saingan gembel?
Ya, kan artinya lu sama gembelnya dong sama Opi.
Eh, tutup mulut lo ya.
Lihat aja, gue bakal buktiin kalau Tristan itu cuma milik gue, bukan milik Opi.
Ya udah, lo lihat aja apa yang bakal gue lakuin ke Opi.
Eh, diem deh lo, sana lo pergi. Pergi lo dari kamar gue cepetan.
Jadi lu kalah nih sama Opi.
Udah sana pergi.
Ya udah lu kalah sama Opi.
Lo lihat aja, Pi, siapa Rene sebenarnya.
Gue bakal bikin hidup lo menderita kalau lo masih berani ngerebut Tristan dari gue.